Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengunggah video arahan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kepada jajarannya.
Dalam video ini, Anies meminta jajarannya menyisir ulang penyusunan anggaran.
Pemprov DKI Jakarta mengunggah video arahan Anies pada Selasa ke akun YouTube-nya. Kita kerjanya menyenangkan, tapi jangan malas.
Video itu merekam rapat yang dipimpin Anies pada 23 Oktober lalu.
Di hadapan jajarannya, Anies berbicara tentang perlunya ketelitian dalam menyusun kebijakan umum anggaran prioritas plafon anggaran sementara. Mengeluarkan dari barisan. Kenapa barisan? Lah karena barisan ini barisan yang harus kerja betulan. Siap ya, Bu sekalian?
Yang merupakan cikal bakal APBD DKI Jakarta.
Anies mengingatkan Pemprov DKI punya waktu pendek dalam menyusun anggaran 2020.
Ia pun menyinggung soal sisa lebih perhitungan anggaran DKI Jakarta yang menyusut. Belanja alat tulis.
Anies lantas menyoroti beberapa usulan anggaran.
Antara lain anggaran belanja alat tulis kantor suku dinas Jakarta Timur.
Dalam anggaran itu,
Ada usulan ballpoint 635 miliar rupiah. Ada. Terus sekalian penghapus 31 miliar coba. Ini kalkulator.
Memang tahun ini nggak punya kalkulator gitu. Kita mau belanja 31 miliar kalkulator, Bapak Ibu. Ini karena kecil-kecil, sembunyi-sembunyi sana sini, lolos. Yang meloloskan siapa? Gubernur DKI Jakarta.
Yang meloloskan itu.
Lalu turun lagi ke bawahnya.
Lalu bawahnya lagi.
Bidang itu yang meloloskan.
Tapi ujungnya saya juga yang meloloskan.
Betul tidak, Mas?
Ya kita-kita semua ini yang meloloskan.
Ini bukan kok gubernur tidak meloloskan, gubernur ikut meloloskan.
Karena itu kita petani satu-satu ini.